Sampai dia seperti itu? Tadi si Arya cuma lihat dia minum di kafe dan mabuk. Allah, Riza. Ya sudah, Arya bawa pulang aja dia. Tidak mungkin. Ini semua pasti ulah kamu.

Kandung Papa dan Arya anak pungut. Terus Papa bisa membandingkan Arya dengan Rijal. Begitu? Hati-hati kalau bicara. Arya! Arya! Ya Allah. Ya Allah. Hamba mohon.
Ya Robbal Alamin. Ya? Ya? Ya Allah, Papa! Pa! Hari ini ke mana kita? Nantangin nih. Iya. Kalian tinggal tunjuk aja. Kayaknya ada yang
Punya bank sendiri nih. Duitnya ngalir kayak air aja. Ya Allah yang Maha.
Pengasih dan Penyayang, limpahkanlah ridho dan rahmatmu pada keluarga hamba. Lindungilah keluarga.